Kembali Anda bersama kami di Redaksi Siang.
Perpanjangan sistem ganjil genap di DKI Jakarta.
Menimbulkan titik kemacetan baru di jalur alternatif.
Sebagian besar warga masih memilih naik kendaraan pribadi.
Dengan menghindari jalur ganjil genap.
Usai perhelatan Asian Games dan Asian Para Games 2018.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kembali memperpanjang.
Sistem ganjil genap hingga 31 Desember 2018.
Aturan itu tertuang dalam Peraturan Gubernur No 106 Tahun 2008.
Tentang pembatasan lalu lintas dengan sistem ganjil genap.
Harapannya dapat membuat warga beralih ke moda transportasi lain.
Namun tak sedikit yang masih memilih kendaraan pribadi.
Survei Badan Penelitian dan Pengembangan Kementerian Perhubungan menyebut
Persen masyarakat memilih tetap menggunakan kendaraan pribadi.
Dari 53% itu,
Tujuh persen di antaranya menggunakan jalur alternatif.
Untuk menghindari sistem ganjil genap.
Hasil survei menunjukkan.
Jalur alternatif menjadi opsi ketika nomor plat mobil tidak sesuai tanggal.
Sehingga tentu saja.
Kepadatan di jalur alternatif tak terhindarkan.
Saya mencoba menelusuri Jalan Profesor Dr. Supomo.
Dan berbelok ke Jalan K. Haji Abdullah Syafi'i.
Jalur ini menjadi alternatif mereka yang menghindari.
Jalan Gatot Subroto dan MT Haryono.
Hari ini merupakan tanggal ganjil.
Dan jalur yang saya lewati ini merupakan jalur yang tidak terkena ganjil genap.
Sehingga menjadi alternatif bagi kendaraan bernomor genap.
Dan kalau kita lihat memang dari tadi.
Banyak kendaraan-kendaraan bernomor genap yang melewati jalur ini.
Sehingga memang terjadi kepadatan yang cukup signifikan.
Dengan rata-rata kecepatan 10 hingga 20 km per jam.
Tak jarang, mobil yang saya naiki kerap berhenti.
Lantaran kendaraan yang melintas.
Iya sih, terutama kalau misalkan pagi ya.
Nggak tahu juga kenapa kalau walaupun nggak ganjil genap tetap macet.
Mungkin karena banyaknya pekerja yang pagi-pagi ngejar jam kantor kali.
Jadi desak-desakan kayak gitu sih.
Sama juga kayak misalkan kayak kendaraan ojek online.
Jadi makin padat aja walaupun ganjil genap nggak berlaku di daerah sini.
Iya, berasa banget macetnya. Saya sampai telat ke kampus.
Saya kemudian membandingkan dengan kondisi lalu lintas.
Di jalur yang berlaku ganjil genap.
Saya merasakan kondisi yang begitu berbeda.
Nah, sementara untuk kawasan yang diberlakukan ganjil genap
Seperti yang saya lewati ini di kawasan Sudirman.
Pada jam-jam sibuk seperti ini,
Relatif sangat lancar dengan kecepatan rata-rata kendaraan 40 hingga 50 km per jam.
Di sisi lain, pemberlakuan sistem ganjil genap membuat warga Jakarta.
Jakarta merespon dengan berbagai cara.
Termasuk membeli mobil bekas dengan plat berbeda dari mobil yang sudah ada.
Tren semacam ini dikhawatirkan meningkat bila sistem ganjil genap menjadi permanen.
Badan Penelitian dan Pengembangan Kementerian Perhubungan menerbitkan hasil survei.
bila aturan ganjil genap diterapkan secara permanen.
Tren membeli mobil bekas untuk mengantisipasi ganjil genap bergantung pada buying power.
Atau kemampuan membeli masyarakat.
Dengan kata lain, mereka yang membeli mobil bekas untuk alasan antisipasi ganjil genap jumlahnya sangat kecil.
Namun sistem ganjil genap cukup mempengaruhi perilaku pembeli.
Fisher menyimpulkan, masyarakat masih menunggu apakah aturan ganjil genap akan permanen.
Bila peraturan dicabut, tentunya akan merugikan masyarakat yang sudah terlanjur membeli mobil bekas.